Dan kita untuk mengetahui kondisi terkini terkait arus balik liburan sekolah dan tahun baru, kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Ya Mahardika, tadi kalau dari pantauan Waze kita melihat ada sejumlah titik terpantau merah seperti itu, ada kemacetan.
Tapi di lokasi tempat Anda berada saat ini di Tol Cikarang Utama, bagaimana kondisinya, Dika?
Baik, selamat pagi Rian dan juga Fani. Betul sekali memang tadi ada beberapa titik kemacetan di ruas tol Cikampek, terutama dari arah Cikampek menuju ke arah Jakarta, yaitu di kawasan Cikunir dan ekornya sampai berada di kawasan Bekasi Timur. Itu artinya bisa lebih dari 3 km. Kemacetan tersebut terjadi akibat beberapa faktor, di antaranya adalah tingginya
Kendaraan di arah Jakarta dari kawasan tol Cikampek, dan selain itu juga ada penyempitan lajur jalan akibat dari dampak pembangunan tol elevated Jakarta Cikampek di ruas Simpang Cikunir.
Nah, kalau kita bicara tentang arus balik, di kawasan tempat saya melaporkan, yaitu di kawasan gerbang tol Cikarang Utama,
Sudah tampak ada antrian kendaraan untuk keluar gerbang tol Cikarang Utama dari arah Cikampek menuju ke Jakarta.
Tetapi pada pagi hari ini memang masih.
Didominasi oleh kendaraan truk golongan 2 ke atas dan juga bus dari arah Jawa Barat ataupun juga dari Jawa Tengah.
Diprediksi memang pada hari ini akan terjadi kepadatan arus lalu lintas di kawasan tol Cikampek ini.
Terutama di ruas Cikampek menuju ke arah Jakarta.
Karena diprediksi hari ini merupakan puncak arus balik kedua atau sisa dari.
Puncak arus balik pertama yang sudah terjadi di kawasan gerbang tol Cikarang Utama ini pada tanggal 1 Januari lalu.
Betul sekali, menurut Jasa Marga, puncak arus balik sudah terjadi pada tanggal 1 Januari.
Yaitu dengan angka volume kendaraan mencapai 85 ribu kendaraan melintas di gerbang tol Cikarang Utama menuju ke arah Jakarta.
Dan jumlah itu dinyatakan naik sebesar 58% jika dibandingkan dengan waktu normal.
Dan sesuai dengan prediksi juga dari kepolisian atau Kakor Lantas Polri menyebutkan bahwa pada hari ini bukan tidak mungkin akan ada lonjakan lagi arus balik di gerbang tol Cikarang Utama.
Di ruas tol Cikampek dan juga di ruas tol Jagorawi yang jumlahnya diprediksi mencapai 90 ribu kendaraan.
Jadi bagi Anda yang berniat untuk kembali ke Jakarta pada hari ini, diharapkan atau diimbau untuk berhati-hati dan menghindari titik-titik kemacetan. Rian.